Belangko KTP elektronik atau EKTP di Surabaya habis sejak Oktober 2016.
Hal ini dikarenakan Kementerian Dalam Negeri gagal melelang pengadaan belangko EKTP pada akhir 2016.
Sehingga solusinya, Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Surabaya mencetak surat keterangan pengganti EKTP.
Habisnya belangko KTP elektronik membuat masyarakat Surabaya yang telah melakukan perekaman EKTP.
Tidak bisa langsung mendapatkan EKTP cetak.
Akibatnya masyarakat kesulitan melakukan pengurusan pelayanan yang membutuhkan identitas.
Kepala Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Surabaya mengatakan,
Pemenang lelang pengadaan belangko EKTP telah ditetapkan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Sambil menunggu proses pencetakan belangko oleh pemenang lelang,
Masyarakat yang sudah melakukan perekaman diminta untuk mengurus surat keterangan pengganti EKTP.
Surat keterangan pengganti KTP elektronik ini sudah ada formatnya baku dari Kementerian Dalam Negeri.
Sehingga harus ditantangani oleh Dinas Kependudukan Catatan Sipil.
Kemudian ada fotonya, ada barcode.
Ini merupakan pengganti ya untuk KTP elektronik.
Sehingga bisa digunakan untuk semua pelayanan, baik di instansi pemerintah, swasta, atau perbankan.